Kita akan mendapat bencana yang sangat besar.
Jadi sekarang tinggal pilihan kamu.
Kamu mau jual rumah ini?
Atau kamu boleh pergi dari sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala.
Pemirsa yang baik.
Mungkin Anda masih ingat.
Seorang dari Bandung.
Nabi. Bahkan dia.
Yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sudah diprediksi oleh Rasulullah.
Dalam hadis yang sahih.
Dan lain-lain. Rasulullah mengatakan.
Tidak akan datang kiamat sebelum.
Salah satu fenomena.
Tayangan berikut ini.
Aduh, Bu, ini kurang.
Kalau di rumah sakit ini bisa puluhan juta, Bu.
Kalau di sini seperempatnya saja, Bu.
Yang penting berkah.
Saya udah gak punya uang lagi.
Aduh, gimana ya, Bu?
Yaudah, saya pakai gelang aja deh, Mbak.
Yang penting saya sembuh.
Ya udah ya Bu, yang penting Ibu ikhlas ya. Iya.
Ibu cepat sembuh ya, Bu ya.
Amin, makasih ya Mbak ya.
5 tahun berada di penjara ini.
Ya, sebaiknya Bapak bisa berguna.
Buat masyarakat.
Nantinya, Pak. Silakan. Silakan.
Aku gak bisa jemput.
Kamu itu betul-betul istri nggak tahu diri.
Kamu lupa sama kodrat kamu, Nafisa.
Kamu harusnya memperhatikan suami.
Menjemput suami dari penjara pun kamu nggak bisa.
Tapi aku di rumah itu menyiapkan semua segalanya untuk menyambut Abi.
Aku gak perlu itu semua, Nafisah.

Suamiku akan berubah. Aku khawatir.
Kenapa suamiku masih menyimpan benda-benda yang
Dipercayainya bisa memberikan kekuatan.
Ngapain sih kamu di sini?
Kamu diganggu ritual.
Kamu tahu gak?
Bukan aku, Abi.
Ya terus siapa dong?
Abi jangan melakukan.
Kesalahan lagi.
Rumah ini sudah tidak cocok lagi untuk kita tinggali.
Kita akan pindah ke desa.
Sesuai petunjuk dari Allah.
Aku gak mau rumah ini dijual.
Rumah ini banyak kenangan buat kita.
Susah senang kita tinggal di sini, Abah.
Kalau kamu tidak mau menjual rumah ini.
Kita akan mendapat bencana yang sangat besar.
Jadi sekarang tinggal pilihan kamu.
Kamu mau jual rumah ini?
Atau kamu boleh pergi dari sini.
Ya Allah, sebagai istri,
Aku tidak punya daya untuk melawan suamiku.
Aku mohon, berilah petunjuk kepada suamiku.
Nafisa, tingkat ibadahku itu jauh lebih tinggi dari kamu.
Iya, Abi, aku memang orang awam.
Tapi kalau masalah sholat,
Udahlah, kamu berhenti menceramaiku.
Terlalu banyak bicara kamu.
Karena apa pun yang aku sampaikan, kamu tidak akan mengerti.
Karena ilmu kamu belum sampai pada tingkat ilmu tauhidku.
Kamu jangan pernah sholat di kamar ini lagi.